Ini sebagai ungkapan terima kasih saya buat kamu.
Karena kamu sudah berhasil menjalankan tugas sebagai head chef kemarin.
Kamu terima ya.
Loh, nggak perlu, Pak.
Kan selama saya menjalani tugas di hotel ini, saya
Ya udah ya.
Kangen sama Bunda.
Kamu kalau mau betah tinggal di sini, jangan di kamar aja dong.
Dan kalau saya suruh kamu ini itu, kamu juga harus nurut.
Itu artinya kamu itu sadar diri.
Bahwa kamu bukan siapa-siapa di sini.
Kamu kan lagi sedih.
Biasanya nih ya, kalau saya sedih, saya tuh suka menyibukkan diri saya.
Mendingan sekarang kamu menyibukkan diri kamu.
Supaya kamu lupa sama masalah kamu.
Tanaman saya itu berantakan di balkon.
Dan saya juga belum siram tanamannya.
Gimana kalau kamu kerjain itu?
Tapi ingat ya.
Suami saya nggak boleh tahu soal ini.
Kalau suami saya tanya,
Kamu bilang aja kalau kamu itu suka sama tanaman.

Aja. Oke? Gak usah ke mana-mana. Bye.
kamu iblis juga bisa
Permisi, Pak.
Bapak panggil saya? Iya. Ada apa, Pak? Itu kenapa ditutupin sih?
Basah dan kotor. Cuman ada kejadian kecil tadi di dapur, nggak sengaja. Tapi nggak apa-apa.
Karena kamu sudah berhasil menjalankan tugas.
Sebagai head chef kemarin. Kamu terima ya?
Gak perlu, Pak. Kan selama saya menjalani.

Dulu. Udah, kamu terima aja amplop ini, ya.
Kamu bisa pakai buat kebutuhan kamu sehari-hari.
Enggak, Pak, terima kasih.
Naik, barang yang sudah saya kasih ke kamu.
Tolong jangan dibalikin lagi dong.
Uang ini adalah hak kamu.
Jadi sudah kewajiban kamu untuk menerima hak ini.
Gitu dong diterima.
Ya, Pak, saya terima.
Terima kasih, Pak.
Saya udah boleh kembali kerja.
Oh, boleh dong. Kamu balik kerja lagi ya.
Eh, tunggu dulu.
Ini bajunya diganti, di loker banyak.
Jangan lupa diganti.
Kenapa lagi sih Bening?
Maksud kamu, pintu ini ngunci?
Sendiri. Nggak mungkin.

Nyonya ngunciin kamu kan? Kalau
Ngadu, pasti tante jahat bakal marah.
Ini kenapa gelasnya bisa pecah?
Kamu lihat dong.
Semua belingnya itu berceceran.
Permintaan maaf kamu tuh gak berguna bagi saya.
Gak usah nangis.
Sekarang kamu bersihin.
Kamu itu selalu ya.
Selalu bikin masalah di rumah ini.
kamu tau gak
Saya di apartemen ini semuanya harganya mahal.
Aku nggak tahu.
Gara-gara buru-buru jadi lupa bawa file untuk presentasi.
Sih? Saya tuh udah capek banget. Saya capek banget ngeliat ulah kamu.
ga ada apa